Puncak hari ulang tahun Jakarta ke-495 diselenggarakan di Jakarta International Stadium pada Sabtu malam.
Kegiatan yang bertajuk Jakarta Hajatan dengan tema kolaborasi, akselerasi, dan elevasi ini menampilkan sejumlah penampilan menarik dari musisi papan atas.
Acara yang disiarkan langsung oleh CNN Indonesia TV ini dipandu oleh Choky Sitohang dan Astrid Tiar.
Sederet artis, penyanyi, hingga band ternama mengisi acara, di antaranya Ungu, Wali, Padi, Reza Artamevia, Mahalini, Lea Simanjuntak, dan masih banyak lainnya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
momen puncak perayaan ini akan menjadi sebuah perayaan yang sangat berharga
Hajatan pada Sabtu malam kemarin adalah di mana pertama kalinya Jakarta International Stadium dapat mengadakan konser dengan menghadirkan lebih dari 60.000 penonton.
Alhamdulillah, hajatan Jakarta telah tuntas puncaknya malam ini di Jakarta International Stadium.
Menyaksikan rentetan acara menghibur warga Jakarta.
Ini adalah kali pertama peringatan ulang tahun Jakarta dilakukan di Jakarta International Stadium.
Dan juga ini pertama kali Jakarta International Stadium dipakai untuk penonton dengan lebih dari 60 ribu.
Yang pernah kita lakukan selalu di bawah 10.000 karena kemarin masa pandemi.
Masyarakat Jakarta yang hadir dalam acara ini pun mengaku tampak senang dengan pagelaran konser yang memukau.
Sambil joget-joget saya.
Tapi nggak ada kamera untuk videoin kita joget-joget.
Semuanya saya suka.

Pemprov DKI Jakarta juga memastikan bahwa seluruh masyarakat
Yang menonton acara Malam Puncak Jakarta Hajatan ke-495 kemarin.
Tidak dipungut biaya sepeser pun.
Reza Siregar, Andri Kurniawan, Jakarta.